Seharusnya seorang raja.
Seperti memegang gagang pedang.
Bukan untuk menakut-nakuti rakyat.
Bikin sengsara rakyat.
Tapi justru untuk melindungi rakyat.
Baik apa, Ibu?
Hubungan baik itu sudah tidak ada lagi.
Semenjak Arya Kemuning menghinaku dan melawanku.
Dan dia sudah melawan titahku.
Bawa dia ke istana.
Seorang raja mengingkari janjinya.
Sang Dewata Agung akan mengutuknya.
Kenapa Dewata yang Agung tidak mengutukku sekarang?
Dewata Agung.
Suruhlah Dewata yang Agung untuk
Cepat.
tidak bisa pun sengsara
Sampai Kian Santang datang menyerahkan nyawanya.
Dasar siluman jahat.
Allah tidak akan meridoi kejahatanmu.
Tapi walaupun Kian Santang datang menyerahkan nyawanya.
Kau akan tetap mati.
Jadi umurmu hanya sampai tengah malam nanti.
Tidak pantas kau menantang Dewata Agung.
Aku tidak takut, Ibunda.
Jika itu kutukan untukku, mana? Mana?
Kutukannya. Sadarlah, putra.
Gantung dia!
Aku
Aku akan menangkapmu.
Karunya teuing. Jadi raja masih jumba.
Seperti memegang gagang pedang.
Bukan untuk menakut-nakuti rakyat.
Bikin sengsara rakyat.
Tapi justru untuk melindungi rakyat.
Raja harus
Bisa melindungi rakyatnya.
Jangan mengikuti nafsu sendiri.
Pemimpin yang jumawa yang mengikuti nafsunya sendiri.
Ada hikmah dari pelajaran ini.
Rep angin tong bergerak, tong raribut. Ayo urang.
Terima kasih.
Ampun, ampun.
Putraku, kau tidak apa-apa.
Bunda akan menolong.
Sakit sekali, Ibunda.
Kenapa bisa berubah menjadi dirimu, putraku?
Ini pasti karena pengemis tadi.
Pasti dia belum jauh.
Mahesa, Nyai Rompak.
Ya, kenapa kau di penjara?
Ini semua gara-gara Siliwangi.
Bagaimana dengan kalian?
Kalian bisa berkeliaran bebas di istana ini?
Kenapa kalian tidak ditangkap?
Siapa yang berani menangkapku?
Kau tidak lihat mahkotaku?
Sekarang aku sudah menjadi senopati.
Siapa yang mengangkat?
Menjadi Senopati Mahesa.
Gusti Prabu Surawisesa Nyai.
Surawisesa menjadi raja.
Iya, Surawisesa sudah menjadi raja.
Dan Mahesa sudah diangkat menjadi senopati karena memenangkan sayembara.
Bagaimana kamu bisa memenangkan adu jago Mahesa?
Memangnya kamu siapa?